Kenapa Wulan Roman pu mata kedap-kedip?
Eh, servis tuh begini.
Ya anak-anak, turnamen voli akan diadakan minggu depan.
Jadi hari ini saya akan mengadakan seleksi.
Enam orang putra dan enam orang putri.
Yang akan mewakili sekolah kita.
Pada lomba nanti.
Saya akan berikan kalian dua kali kesempatan.
Dan babak selanjutnya.
Baru untuk seleksi.
Kita mulai dari tim putri duluan.
balik ke tempat pertama
dan diarinischer ke pengunggul
Yah, Gina masa gitu doang gak bisa sih?
Udah sih gak apa-apa.
Lagian juga ini kan masih awal pertandingan.
Masih ada seleksinya nanti.
Udah pokoknya semangat aja, semangat. Gina, semangat.
Ayo kalian semua, yang benar mainnya.
tuh gue tau
Udah kayak begini.
Otak Susan bakalan koslet.
Soalnya pandangan Bobby nyetrum.
Selesai.
Jangan bikin prahara baru dong dalam hidup Bobby.
Hati Bobby itu masih terluka.
Belum siap merasakan gejolak cinta.
Jalan-jalan ke Arab, jangan lupa beli pita.
Hati Bobby belum siap kalau untuk jatuh cinta.
Kenapa jadi si Bobby yang jual mahal sama gue?
Harusnya kan gue.
Perjuangan banget sih buat dapetin lo.
Sisi juga harus tunjukin kemampuan nih.
Mentang-mentang ada bapaknya Roman.
Wulan jadi sok paling jago.
Hebat kali kawannya si Roman itu.
Tak pandai masak dia.
Tapi kemampuan main volleynya luar biasa.
tapi kemampuan main volley nya luar biasa
Seandainya saja dia bisa memasak.
seandainya saja dia bisa memasak
Ya, untuk tim putri sudah cukup.
Siapa saja yang akan masuk dalam.

Keputusan saya mutlak dan tidak dapat diganggu gugat.
Dan mereka yang terpilih adalah.
Wulan.
Karin.
ya keren banget
ya keren banget
pak saya masuk juga
Saya masuk juga.
Kok saya gak kepilih sih?
Kan saya udah main maksimal.
Tadi kan saya sudah bilang.
Keputusan saya tidak bisa diganggu gugat.
Menurut kamu, kamu main sudah maksimal.
Tapi kan yang menilai saya.
Kamu saya masukkan di tim cadangan.
Ya, gue gak

gagal deh gue ambil perhatiannya roman

Oke, sekarang tim Putra.
Kalian silakan masuk ke lapangan.
Kenapa Wulan Roman pu mata kedap-kedip?
Eh,

eh servis tuh begini
Payah kali si Roman ini.
Masa tak bisa dia main voli saja?
Eh, posisi ya, posisi jaga ya.
Cupu lo, cupu.
Anak-anak IPS.
Lu terima nih bom dari gue.
Bang.
ya dia jatuh
Cari apaan lu? Kecoa.

Heh, lo tuh main.
Volley apa main bekel?
Kalian boleh istirahat dulu.
Setelah ini, saya akan seleksi kalian.
Sebaiknya di babak kedua nanti.
Kamu gak perlu ikut.
Pukulan kamu pada kacau semua.